Consina, brand lokal yang telah berdiri sejak tahun 1998 yang menawarkan produk-produk outdoor dengan kualitas internasional namun dengan harga yang terjangkau.
Memperkenalkan produk terbarunya dalam salah satu festival yang digelar di Senayan, Jakarta dengan tawaran promo yang menarik.
Indonesia Outdoor Festival 2023 dipadati pengunjung.
Selain brand internasional, festival ini juga menawarkan brand lokal dengan kualitas internasional, yakni Consina.
Saya belum pernah. Pertama review di YouTube, barangnya oke. Terus secara kualitas kalau apple to apple memang dari kualitas sama fungsinya dapat, harganya pun kalau saya ngerasa lebih menarik. Jadi ya lumayan tadi lumayan agak banyak belinya sekalian.
Kalau untuk harga sendiri Consina itu cukup ini ya, maksudnya lebih baiklah daripada yang lain, dan untuk kualitasnya sendiri mereka itu nggak kalah saing sama brand-brand lainnya gitu.
Kalau sekarang tuh saya beli sendal gunungnya buat dipakai sehari-hari sih.
Soalnya kan kalau sendal gunung tuh bisa dipakai buat naik gunung, bisa kita pakai buat ke pantai juga gitu, Mbak.
Istilahnya tuh kalau Consina tuh lebih kepada yang worth it lah dibanding yang.
Consina menawarkan produk-produk outdoor mulai dari pakaian, jaket, tas, sepatu, carrier, perahu rafting, hingga perlengkapan camping yang diproduksi di Indonesia.
Menggunakan bahan baku dan tenaga kerja lokal, hampir 25 tahun, Consina menawarkan produk berkualitas dengan beragam jenis produk perlengkapan outdoor.
Berawal dari hobi, Chief Executive Officer Dyson Toba mengaku terinspirasi dari brand internasional yang menawarkan produk serupa.
Namun diproduksi di Indonesia.
Menurutnya, kualitas Consina bisa disandingkan dengan brand internasional dan harga yang terjangkau.
Memiliki karakter khusus, Consina terus berinovasi menyesuaikan dengan kebutuhan masyarakat Indonesia.
Sangat simpel sih sebenarnya. Consina itu warnanya lebih seru gitu ya.
Kita berani coloring, berani warna-warna, kemudian lebih fungsional.
Jadi kalau di dalam tas kita tuh biasa.
Ada kantong-kantong khusus, ada kantong-kantong yang spesial juga, hidden segala macam, karena memang orang membutuhkan itu gitu.
Jadi kita ada tuh di belakang bagian punggung sebagai contoh itu selalu setiap tas Consina tuh ada kayak hidden pocket.
Artinya belum dikenal, ada kantong di situ buat orang naik komuter misalnya, naik bis umum, kalau jaket kayak gitu kita menciptakan fungsi dan juga mengikuti fashion.
Baik dari warna, desain, dan fungsinya.
Saat ini Consina sudah memiliki lebih dari 18 gerai di Indonesia.
Menawarkan perlengkapan outdoor dengan harga mulai dari Rp90.000 hingga 20 juta rupiah.
Mentari Ditanzil, Maranatha Tampubolon, Jakarta.